Undang-Undang Nomor 11 Tahun 2002.
Tentang Cipta Kerja yang dinyatakan.
Inkonstitusional bersyarat oleh.
Mahkamah Konstitusi kini diganti.
Oleh peraturan Presiden pengganti.
Undang-Undang Cipta Kerja.
Dinilai tidak jauh berbeda dengan Omnibus Law.
Perpu Cipta Kerja besutan pemerintah.
Dianggap merugikan pekerja.
Di antara pasal yang disorot,
Yakni pasal 64 di mana ayat 1.
Pasal ini tidak menjelaskan secara jelas.
Bidang dan jenis pekerjaan apa saja?
Yang boleh menggunakan tenaga.
Semua jenis pekerjaan.
Aturan pesangon dalam Perpu Cipta Kerja.
Juga menjadi polemik karena jauh lebih
Kecil jika dibandingkan aturan.
Ketenagakerjaan yang lama.
Dalam rincian pasal 150.
Ayat 2 Perpu Cipta Kerja.
Karyawan korban PHK mendapatkan.
Pesangon maksimal 9 kali upah.
Yang diresmikan Presiden Jokowi juga.
Hanya mengatur waktu libur karyawan.
Yakni satu hari dalam 6 hari kerja.
Aturan ini tertuang.
Dalam pasal 79 ayat 2.
Meski menjadi sorotan, pemerintah mengaku
Penerbitan Perpu Cipta Kerja.
Sesuai dengan prosedur.
Pemerintah juga menyatakan syarat.
Keadaan genting sehingga diterbitkannya Perpu.
Adalah hak subjektif presiden.
Di dalam tata hukum kita.
Bahwa alasan.
Kepentingan itu adalah hak subjektif.
Presiden, tidak ada yang membantah.
Sekali satupun ahli hukum.
Tata negara bahwa itu iya membuat.
Perpu itu alasan kegentingannya itu.
Berdasar penilaian presiden saja.
Nah, tinggal nanti akan ada.
Political review-nya di DPR masa sidang.
Berikutnya judicial review-nya kalau ada yang.
Kan gitu aja.
Sementara Asosiasi Serikat Pekerja Indonesia.
Mirah Sumirat menilai.
Pemerintah egois dan tidak memperhatikan.
Proses judicial review yang memakan.
Waktu, tenaga, sekaligus biaya.
Inilah egonya ya, egonya.
Pemimpin negara yang
Tidak peka terhadap
Satu dengan seenak-enaknya.
emang dikira nggak ada biaya
Aja lagi gitu ya.
Loh.
pemerintah ngomong gitu
Nggak ada biaya di sana. Harus.
Ada biaya besar di sana.
mengajukan ujian materi itu kan uangnya sendiri
Gitu, karena.
Mengeluarkan biaya, biayanya dari rakyat kok gitu. Nah, bagaimana dengan rakyat?
Mengajukan uji materi itu kan uangnya sendiri. Kemarin buruh itu mengajukan GR di Mahkamah Konstitusi Undang-Undang Cipta Kerja.
Kini bola panas Perpu nomor 2 tahun 2020.

Ada di tangan DPR.
Dikutip dari CNBC Indonesia, Ahmad Baidowi
Wakil Baleg DPR RI dari
Fraksi P3 menyebut jika
DPR menolak Perpu Cipta Kerja.
Maka peraturan kembali pada putusan.
MK bahwa Undang-Undang.
Omnibus Law harus direvisi.
Sebelumnya pada 30 Desember lalu,
Presiden Jokowi menandatangani Perpu.
Nomor 2 Tahun 2020.
Tentang Cipta Kerja untuk.
Menganulir putusan Mahkamah Konstitusi.
Perpu Cipta Kerja bertujuan untuk
Melayani percepatan investasi.
Perpu juga dibuat jika ada.
Kegentingan yang memaksa.
Tim Liputan CNN Indonesia.